Ya, hari ini Jakarta berulang tahun yang ke-489. Jakarta tentunya memiliki kesan yang berbeda-beda bagi Anda, saya, dan juga seluruh warganya.
Berikut suara warga Jakarta.
Di hari ulang tahun Jakarta yang ke-489 ini, keluh kesah dan sukacita, benci dan cinta adalah warna-warni makna Jakarta di mata penghuninya.
Kami mencoba mencari tahu ke beberapa warga Jakarta apa makna dan kesan Jakarta bagi mereka.
Orang yang beragam karyanya di sini banyak. Kota metropolitan yang sangat ramai dan macet. Jakarta itu ibu kotanya Indonesia. Terus kota kelahiran saya sih. Ya, Jakarta sebetulnya menyebalkan, macet.
Ini macet kalau jam-jam kantor macet. Monas, Pancoran, Bundaran HI, Taman Mini, sama Dunia Fantasi.
Busway, terus apa lagi ya? Gedung DPR.
Satu Monas, ya. Kedua tempat wisata tuh yang di kota, ada tempat wisata.
Wisata peninggalan Belanda, namanya itu Kota Tua.
Kopaja, sama satu lagi bajai.
Masalah di Jakarta itu yang pasti macet, cara mengatasinya satu ya bagusin transportasi umum, dibuat yang aman, dibuat yang bagus.
Pelebaran jalan yang pasti.
Mempercepat pembangunan MRT sama pembangunan.
Jalan-jalan yang saat ini sedang dibangun.
Sama orang buang sampah sembarangan, got-got macet. Nah, itu karena sampah.
Coba kalau warganya sadar, sampah buang tempat pada tempatnya, kan udah disediakan.
Hari ini Jakarta berulang tahun yang ke-400.
Bagi mereka yang tinggal, datang, dan bekerja di Jakarta, Jakarta pasti punya lebih dari sejuta cerita.
Namun keluhannya hampir selalu sama.
Bagi sebagian besar warga Jakarta.
Jakarta masih macet aja.
Riki Danu dari Jakarta.